Masih terkait terorisme, tim Densus 88 anti teror menembak mati seorang terduga teroris di Subang, Jawa Barat pada Jumat sore.
Terduga ditembak karena berusaha melawan saat akan ditangkap.
Tempat kejadian lokasi penangkapan terduga teroris berada di Jalan Pantura.
Tepatnya di bawah flyover Pamanukan, Subang, Jawa Barat.
Lokasi ini langsung dijaga ketat petugas kepolisian.
Terduga teroris adalah warga Garut dan di Subang berdagang sepatu serta jaket kulit.
Terduga sudah lama tinggal di Subang dengan mengontrak di Jalan Husein Syabana, Kelurahan Mulyasari, Kecamatan Pamanukan.
Jenazah terduga teroris ini kini sudah dievakuasi ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Dari penangkapan ini polisi menyita pisau dan ransel yang diduga berisi bahan peledak.
Cuma informasi awal dari rekan-rekan di kepolisian dan ini.
Ini pelaku sehari-hari tinggal di sini dan.
Untuk lengkapnya lebih baik kita tanya.
Ke aparat keamanan dan ini masih dalam penyelidikan dan dalam penanganan pihak berwajib.
Ini saya informasi satu orang.
Katanya ada yang lawan satu orang tembak begitu.
Masih dari.
Waduh, saya kurang tahu.
Tapi di situ kan ada penjual sol sepatu, jaket kulit di situ kan.
Pelaku itu.
laku di situ
laku di situ
Nah.
Kurang tahu yang itu pelaku atau tidaknya, yang pasti di situ.
Setiap ngobrol sama teman-teman dia suka mengajak jihad kayak begitu.
Ini sering diajak jihad juga yang di pinggir saya itu.